Sekilas saya lihat ada Pak Ganjar. Gitu. Iya. Jadi kalau masih mendengarkan saya, Naiki, itu kan dari awal kamu saya jadikan, kamu kan udah pernah toh, kalau saya omongi bla bla bla bla bla bla, urusan pelabuhan Semarang dan lain sebagainya.
Megawati menegur Ganjar dalam acara pelatihan mitigasi bencana gempa bumi dan tsunami yang digelar DPP PDIP secara virtual pada Rabu 4 Agustus.
Ia meminta Ganjar membenahi urusan banjirop dan tata kelola pelabuhan di Kota Semarang, Jawa Tengah.
Megawati mengaku berani menegur karena Ganjar adalah kepala daerah yang menjadi kader PDIP.
Saya kalau sama anak buah saya ngono wani aku, tapi kalau sama yang lain, sorry.
Ganjar pun merespon pernyataan Megawati dengan memberi tanda hormat dan senyuman.
Selain itu, Megawati angkat bicara mengenai prediksi yang disampaikan Presiden Amerika Serikat Joe Biden.
Bahwa Jakarta akan tenggelam dalam 10 tahun.
Saya langsung ngomong sama Pak Jokowi, itu presiden Amerika loh.
Bagus dia bisa ngomong kayak gitu, karena biasanya orang kita baru dengerin.
Kalau pemimpinnya dewe ngomong, dibully-bully, dibilang beginilah, begitulah.
Menurut Megawati, Jakarta sedang menghadapi persoalan lingkungan dengan kondisi tanahnya yang terus menurun.
Sehingga tidak tertutup kemungkinan daratan Jakarta akan tenggelam karena air laut.
Mega juga telah mendiskusikan hal ini dengan Presiden Joko Widodo dan mengingatkan agar segera mencari solusi.